Kita beralih ke berita lainnya.
Meski alami omfalokel atau kelainan perut sejak lahir,
Seorang bocah berusia 11 tahun di Sidoarjo terpaksa beraktivitas seperti biasa.
Ekonomi keluarga yang pas-pasan membuat sang bocah tak bisa menikmati pengobatan secara maksimal.
Sebuah rumah kos di kawasan Desa Masangan Wetan.
Kecamatan Sukodono, Sidoarjo menjadi tempat tinggal keluarga pasangan Andi dan Mike.
Orang tua anak penderita omfalokel.
Bocah berusia 11 tahun tersebut adalah Dava Andika.
Meski dapat beraktivitas seperti biasa.
Dava harus mendapatkan perawatan khusus sebelum berpakaian.
Kondisi perut Dava yang tak tertutup sempurna atau omfalokelah yang menjadi penyebabnya.
Orang tua Dava yang hanya bekerja sebagai supir.
Angkutan online dan menerima jasa mencuci tak mampu membiayai pengobatan Dava.
Terlebih, operasi yang pernah dijalani Dava tahun 2007 lalu tak membuahkan hasil.
Meski begitu, tak sedikit pun keduanya mengeluh dengan kondisi Dava.
Dengan sabar, mereka merawat Dava seadanya.
Pun dengan Dava, ia tak pernah mengeluh dengan kondisinya.
Dan tak terbebani saat melakukan aktivitas seperti sekolah, mengaji, hingga bermain dengan kawan-kawannya.
Meskipun sesekali ia kesakitan.
Saat perutnya tersenggol atau tersentuh.
Kelainan dari bayi. Operasi tahun 2000.
7, katanya dokter itu selaput pengelindung ususnya itu.
Tidak ada, dinding perutnya ini tidak ada.
Akhirnya diganti sama dokter itu kayak kasa gitu, Pak.
Sementara Dinas Kesehatan Kabupaten Sidoarjo.
Tak dapat berbuat banyak untuk membantu mendapatkan pelayanan kesehatan gratis bagi Dava.
Sebab pasangan Mike dan Andi masih tercatat sebagai warga Madiun hingga saat ini.
Namun rencananya Dinkes Sidoarjo akan berkoordinasi dengan Dinkes Kabupaten Madiun untuk mencari solusi bagi Dafa.
Riko Hardiansyah, Sidoarjo.